Beginilah proses evakuasi telepon genggam milik seorang pengojek online.
Yang tercebur ke dalam gorong-gorong di Jalan Paus Kelurahan Jati,
Pulau Gadung, Jakarta Timur pada Kamis malam.
Seorang petugas kemudian masuk ke dalam gorong-gorong menggunakan hooligan push.
Dan dalam hitungan menit saja.
Telepon genggam yang digunakan melayani pemesan berhasil ditemukan petugas.
Dalam evakuasi ini,
Pos Sektor Pulo Gadung Suku Dinas Gulkarmat Jakarta Timur mengerahkan 4 personil.
Dengan tiga alat bantu,
Sementara di Jalan Pramuka Raya, Jakarta Pusat,
Seorang pria pemilik kendaraan meluapkan kekesalannya.
Saat mengetahui kendaraannya diderek paksa petugas Sudin Perhubungan Kamis siang.
setiap hari saya parkir seperti itu
Seperti itu. Gitu loh. Mohon pengertiannya jangan diderek.
Meski protes keras terus dilontarkan pemilik kendaraan.
Namun petugas tetap menderek kendaraannya.
Lantaran kedapatan parkir di atas trotoar jalan.
Saya sudah bicara baik-baik.
Yang mana saya tidak mengada-ngada.
Tapi mobil saya diderek juga gitu loh.
Saya hanya hitungan menit saya buka kok.
Jadi tidak ada toleransi sama sekali.
Izin Bapak bisa tanda tangannya.
saya nggak mau taruh taruh
Petugas menyebut penderekan yang dilakukan telah sesuai prosedur lantaran parkir di atas trotoar jalan.
Yang merupakan fasilitas umum.
Proses dulu, bila dia ada keluhan tetap di kantor.
Nah, ini kan memang benar-benar di halaman parkir depan kantornya, Bang.
Ini pelanggarannya itu yang seperti apa sih bang kesalahannya bang?
Ya, sebenarnya kan pihak kantor harusnya punya lahan parkir, bukan di trotoar.
Itu soalnya sudah masuk trotoar.
Nah, jadi itu udah masuk punyanya aset Pemda.
Seluruh kendaraan yang terjaring razia.
Kemudian langsung dibawa petugas ke parkir Irti Monas, Jakarta.
Untuk dikenakan sanksi denda sebesar Rp500.000. Tim Liputan CNN Indonesia.